Di era tahun 1990-an, film animasi Das Yonkuro sukses membuat anak-anak terhipnotis dengan keseruan aksi-aksi di film tersebut.
Tahun berselang, permainan yang terinspirasi dari film ini masih tetap memiliki penggemar setianya yang tergabung dalam komunitas Street Mini 4 Wheel Drive Indonesia Play On.
Keseruan dari permainan ini adalah bagaimana si pemain dapat mengendalikan mobil Tamiya-nya sesuai dengan jalur yang sudah ditentukan dengan menggunakan sebuah tongkat.
Track kita bisa di mana aja, kita bebas, kita nggak pernah pakai track khusus. Speednya itu menyesuaikan dengan yang ngendaliin kitnya seperti itu.
Jadi kalau kita kurang kuat lari ya kita juga.
Harus menyesuaikan dengan kondisi stamina kita.
Tak jauh berbeda dengan balap Tamiya yang menggunakan trek khusus, modifikasi dan setting juga dilakukan di balap Street Mini 4 Wheel Drive.
Namun biaya modifikasi di Street Mini ini tidaklah semahal bila dibandingkan dengan modifikasi balap Tamiya yang menggunakan trek khusus.
Karena di Street Mini 4 Wheel Drive ini, mobil yang kencang bukanlah jaminan untuk menjadi pemenang.
Kita selama ini ngelihat orang main Tamiya di track.
Jadi yang kerja otaknya aja.
Sementara kalau misalnya di street ini, selain otaknya kerja, fisiknya juga kerja.
Jadi whole body sih dapat lah.
Kita beli box dari toko misalnya gitu kan.
Kita rakit standar itu udah bisa main, Mas.
Jadi tidak perlu mahal.
Jadi katakan box Tamiya itu harganya mulai dari 100.000 ada sampai 500.000 misalnya gitu kan.
Itu pun sudah bisa.
Jadi kit street mini metode tanpa modifikasi yang berlebihan.
Bermain di tiap akhir pekan di sebuah mal di kawasan Tangerang,
Anggota dari komunitas ini didominasi pria dewasa yang berusia 30 tahun ke atas.
Selain untuk menyalurkan hobi dan sarana pelepas stres,
Tidak sedikit juga dari mereka yang mengajak anaknya untuk ikut bermain bersama.
Seruan mana, Nara, antara track sama yang di street menurut Nara?
Soalnya bisa lari, kalau di track gak bisa lari.
Oh, serunya lari-larinya ya?
Bagi Anda yang tertarik untuk mencoba bermain, jangan lupa juga untuk menyiapkan tongkat pengendali.
Untuk yang terbuat dari kayu, kisaran harganya ada di angka 50 hingga 100 ribu rupiah.
Atau kalau mau sedikit kreatif, gagang tongkat pengendali ini bisa juga dibuat dari tongkat swafoto yang sudah dimodifikasi.